Update game Kikoran kamu, ikuti juga Kikoran Competition. Daftar sekarang juga.
Lo udah narik, Tis?
Udah dong, gue narik dua.
Lo udah, Min?
Sama, gue juga belum.
Ya udah gini aja. Ntar kalau ada penumpang, mimin dulu.
Aduh, Apaan itu deh?
Kunci rumah saya sampai kecemplung, Alaji.
Kagak nambah, Jak.
Ya. Edit. Yuk.
Gue punya tebakan nih.
Sapi, sapi apa yang nempel di dinding?
Sapi yang nempel di dinding.
Itu mah kecil, tebakan anak saya.
Nih, kamu bisa nggak nebak nih?
Apa bedanya ketoprak di Jakarta sama di kampung?
Gak tahu ta?
Ketoprak di Jakarta diulek.
Kalau ketoprak di kampung.
Ya diulek juga.
Kalau ketoprak di Jakarta itu dimakan.
Kalau di kampung.
Ditonton blak dung dung pret.
Bubur, bubur apa yang cuma dibeli sama orang kaya?
Orang miskin, orang kaya juga beli bubur.
Kenapa lo telat?
Lu kan jalan kaki dari rumah.
Terus kenapa lu telat?
Tadi pagi-pagi saya mencuci baju dulu, Bos.
Biasanya kan jika saya bersalah.
Bos menghukum saya dengan push up.
Benerin tuh motor.
Saya suruh benerin motor.
Biar muat banyak.
Baiklah, Bos Udin.
Diskon cuma 1.000. Iya, suka-suka gua dong, gue yang jualan.
Ya tapi lu gak niat ngasih diskonnya.
Mendingan kamu tawarin tuh sama ojak.
Nih, tawarin sama ojak.
Celana, Jak. Katanya sini jualan celana sama rok sisa ekspor.
Kagak, gua tadi udah ditawarin, gua gak mau.
Eh, Jack, pas nawarin lu pakai diskon 1.000 gak?
Lagian lu diskon cuma 1.000.
Lu jualan celana apa jualan kacang layar tancap?
Seribu, seribu, seribu, seribu.
Nih, lu ambil.
Apaan tuh, Nya?
Bekal dari si Emput.
Si Emput udah capek-capek masak.
Lu tau kagak?
Siapa suruh dia masak?
Eh, Din, emang lo kagak pernah bersyukur ya?
Udah bagus ada yang perhatian sama lu.
Udin kagak perlu.
Eh, ngejawab lagi lu.
Pokoknya nya kagak mau tahu.
Lo kudu makan, tempatnya lo bawa pulang.
Kebalikan ke si Emput.
Lo udah narik, Tis?
Gue narik dua.
Gue juga belum.
Ya udah gini aja.
Ntar kalau ada penumpang, mimin dulu.
Gua baru lo, Pur.
Loh, gue
kami udah berdua
Ah, kan lu udah dapet dua.
Kalau yang datang penumpangnya cowok.
Berarti saya duluan dong.
Pasti itu, Kang.
Ojek Katiur.
Masa aku tak ngojek?
Bisa besar nanti betisku.
Bye.

Udah.
pur enak ya
Pur, pindah sana, Pur.
Jaket gue nyangkut, Tis.
Ya udah, saya aja yang pindah.
Tuh, kan enak, Tisna.
Tuh kan pas.
Jack, bantuin Jack.
Sambelnya ada tidak, Bos?
Kotaknya balikin ke gua.
Terima kasih Bos Udin yang baik hati.
Dih, lu mancing mau dapat sampai berapa?
Saya mah dua juga cukup.
Buat saya satu, buat Tisna satu.
Jadi, lu jangan lupa.
Lo kasih tahu si Tisna.
Lu bilang ya, kunci duplikatnya kecemplung, hilang.
Suruh dia bikin lagi.
Iya Beh, saya juga mau nelpon sekarang.
Awas kecemplung lagi.
Setuju ya? Setuju ya?
Kalau nanti ada penumpang, giliran saya.
Eh, Pur, kan tadi udah dibilangin.
Ojak, baru kamu.
Ya udah atuh.
Mau bikin kunci duplikat, Jak.
Kunci rumah yang dipegang bapak saya jatuh ke pemancingan.
Berarti ntar kalau ada penumpang gua yang bawa ya.
Tadi kan udah dibilangin.
Abis Tisna baru gua.
Gue udah tahu, Jack.